Kamis siang mantan pengacara Setia Novanto Fredrich Yunadi menjalani sidang tuntutan.
Ia didakwa telah sengaja merintangi atau menghambat penyidikan KPK dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Jaksa menuntut Fredrich 12 tahun penjara dan denda 600 juta rupiah.
Hal-hal yang memberatkan terdakwa antara lain sebagai advokat, terdakwa malah melakukan rekayasa untuk merintangi penyidikan.
Serta tidak mengakui dan menyesali perbuatannya.
Jaksa juga menilai tidak ada hal-hal yang meringankan.
Fredrich didakwa telah melakukan rekayasa agar Setia Novanto dirawat di Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Jakarta.
Dakwaan rekayasa ini juga melibatkan dokter Rumah Sakit Medika Permata Hijau, yaitu Dr. Bimanesh Sutarjo.
Rekayasa ini diduga untuk menghindari penyidikan KPK.
Pemerintah dalam memberantas tindak pidana korupsi. Dua, terdakwa selaku advokat yang merupakan penegak hukum justru melakukan tindakan tercela yang bertentangan dengan norma hukum dan menghalalkan segala cara dalam membela kliennya. Tiga, terdakwa yang mengaku berpendidikan tinggi justru kerap kali menunjukkan tingkah laku dan perkataan yang tidak pantas pasar.
Bahkan terkesan menghina pihak lain sehingga telah merendahkan kewibawaan, martabat dan kehormatan lembaga peradilan.
Terdakwa berbelit selama pemeriksaan persidangan.
Terdakwa sama sekali tidak menunjukkan rasa penyesalan atas perbuatan.
Hal-hal yang meringankan, tidak temukan hal yang meringankan dari perbuatan terdakwa dalam persidangan perkara ini.
Berdasarkan uraian tersebut di atas, dengan memperhatikan ketentuan peraturan undang ini.
Yang berkenaan dengan perkara ini kami penuntut umum menuntut.
Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Pengadilan Negeri.
Sudah ada koresponen CNN Indonesia Miladia Rahma di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Mila, tuntutan 12 tahun cukup berat dan tidak diprediksi sebelumnya oleh kita semua.
Apa reaksi dari Fredrich Yunadi?
Ya, selamat sore Putri.
Betul sekali, sidang dengan agenda bacaan tuntutan dari jaksa penuntut KPK terhadap terdakwa kasus perintangan penyidikan.
Frederick Yunadi hari ini baru saja selesai dibacakan.
Sebetulnya sidang ini dijadwalkan akan digelar sekitar pukul 1 siang, Putri.
Namun akhirnya molor dan baru kemudian dilaksanakan sekitar pukul 2.30 sore tadi.
Dan memang betul kita semua tahu bahwa bagaimana kemudian reaksi Fredrich.
Sama seperti biasanya kita tahu Fredrich ini kan tipikalnya memang cukup reaktif.
Tadi begitu selesai sidang dengan agenda pembacaan tuntutan ini,
Tadi Fredrich juga menyampaikan keberatannya begitu.
Bahkan ada poin-poin yang ia sampaikan, dia merasa kemudian hakim.
Dalam hal ini pada saat agenda pembacaan tuntutan ini.
Seolah menurut Fredrich memiliki kecenderungan untuk berpihak kepada jaksa penuntut umum.
Ini terbukti menurut Fredrich bahwa ada beberapa poin yang Fredrich merasa bahwa hakim ini tampaknya cenderung kepada jaksa.
Di antaranya ketika tadi sidang akan dimulai, Putri.
Sempat terjadi perdebatan juga antara Fredrich dengan jaksa penuntut KPK.
Jaksa penuntut KPK pada saat akan dibacakan tuntutan ini menyampaikan pada majelis hakim.
Untuk tidak membacakan keseluruhan dari poin tuntutan.
Artinya hanya poin-poin penting saja.
Dan kemudian apa yang disampaikan oleh jaksa penuntut KPK ini kemudian dibantah oleh Fredrich.
Fredrich merasa tampaknya bagi jaksa penuntut KPK perlu untuk menyampaikan seluruh lembar tuntutan.
Karena khawatir bahwa ketika tidak dibacakan seluruhnya ini ada poin-poin yang akan dimanipulasi.
Jadi sebelum sidang dimulai ini sebenarnya sudah ada perdebatan juga antara Fredrich dan juga jaksa penuntut KPK.
Sampai dengan akhirnya majelis hakim yaitu Syaifuddin.
Zuhdi juga menyatakan bahwa mengabulkan permintaan dari jaksa penuntut KPK.
Untuk tidak membacakan seluruhnya poin-poin tuntutan dan hanya yang penting-penting saja.
Itu yang pertama.
Dan pada poin kedua tadi disampaikan bahwa majelis hakim sebenarnya meminta kepada pihak Fredrich Yunadi.
Untuk mengatur jadwal untuk pelaksanaan sidang berikutnya agenda pledoi yang akan dilaksanakan pada tanggal 8 Juni 2018 pekan depan.
Nah, untuk penetapan poin atau tanggal pledoi.
Ini sebenarnya tadi Fredrich juga sempat meminta kepada majelis hakim untuk mengundurkan jadwal ini.
Karena Fredrich meminta waktu yang cukup lama untuk menyusun pledoinya.
Jadi sebenarnya tadi ketika majelis hakim menyampaikan pledoi akan digelar pada tanggal 8 Juni.
Fredrich tadi menyampaikan bagaimana kalau dia diberi waktu lebih panjang dan sekitar tanggal 20 Juni begitu ya.
Baru sidang pledoi ini akan dilakukan.
Namun majelis hakim tampaknya tetap teguh bahwa sidang pledoi ini tetap akan dilaksanakan tanggal 8.
Sehingga tadi juga tampaknya Fredrich cukup kesal dengan apa kemudian yang sudah disampaikan oleh majelis hakim.
Dan itu tampak dari statement yang kemudian disampaikan setelah sidang tadi, Putri. Tadi.
Tadi dia sempat mengutip satu buah pasal begitu ya.
Bahwa majelis hakim menurut Fredrich ini melanggar pasal 158 KUHP yang berkaitan dengan harusnya majelis hakim ini kan bersifat netral ya.
Tidak memihak kepada jaksa penuntut maupun dengan terdakwa.
Namun dalam hal ini Fredrich tadi menyampaikan bahwa apa yang kemudian disampaikan.
Majelis hakim terkait dengan tadi penuntut umum untuk tidak membacakan poin tuntutan seluruhnya.
Kemudian mengabulkan permintaan dari jaksa penuntut KPK juga yang menyatakan bahwa pledoi dilaksanakan pada tanggal 8.
Sampai ini juga menjadi hal yang kemudian memicu keberatan dari Fredrich.
Dia merasa atau Fredrich merasa bahwa ini adalah menunjukkan bahwa sikap hakim ini tidak netral begitu.
Itu yang kemudian disampaikan dan ada hal lain yang kemudian juga disampaikan soal.
Saksi juga tadi juga disampaikan dan ini menjadi keluhan dari Fredrich Yunadi.
Kita tahu apa yang kemudian selama kita mengikuti bagaimana jalannya sidang.
Putri, apalagi sidang kasus dugaan perintangan penyidikan terhadap kasus megakorupsi EKTP ini.
Kita tahu ada beberapa saksi yang sudah dihadirkan, ada total sekitar 41 saksi.
Begitu ada banyak hal yang kita ketahui bersama, di antaranya pengakuan dari para perawat yang bekerja di rumah sakit.
Medika Permata Hijau menyatakan ada beberapa kejanggalan yang kemudian dilakukan oleh baik apa ya.
yang sudah direkayakan
Rekayasa dalam hal ini, tanda kutip direkayasa oleh Frederick Yunadi maupun oleh dokter yang juga tersangkut dalam masalah ini.
Yakni Bimanesh Sutarjo yang berkaitan dengan pada saat itu pada tanggal 16 November 2017 pada saat kecelakaan.
Setia Novanto yang memang tidak terlihat terluka parah meminta untuk diperban kepalanya.
Meminta obat merah dan bahkan Dr. Bimanesh menyatakan atau menyuruh perawat untuk memasangkan jarum infus.
Jadi ada banyak hal-hal yang sebenarnya kita tahu kalau kita orang awam kemudian mengikuti persidangan ini memang tampaknya memang.
Apa ya, ini memang sudah terlihat begitu ya rekayasanya atau kemudian bagaimana Fredrich Yunadi dalam hal ini kemudian memang melakukan komunikasi dengan Bimanesh Sutarjo.
Untuk merekayasa kecelakaan atau merekayasa medis tentang kondisi dari Setia Novanto.
Namun kita masih akan terus menunggu, Putri, apa yang kemudian akan disampaikan oleh terdakwa Fredrich Yunadi pada pledoi yang akan disampaikan pada tanggal 8 nanti. Menurut informasi,
Bahkan Fredrich sudah menyiapkan ada sekitar 1.000 halaman tebalnya begitu ya pledoi yang akan disampaikan di hadapan majelis hakim nanti.
Tapi apa poinnya tentu saja kita masih akan terus menunggu, dan yang paling penting finalnya kita juga akan masih menunggu bagaimana kemudian vonis yang akan dijatuhkan kepada Fredrich Yunadi.
Setelah kemudian momen-momen atau majelis hakim ini akan mempertimbangkan poin-poin apakah betul memang tidak ada hal-hal yang meringankan Fredrich Yunadi begitu.
Apakah kemudian vonis yang dijatuhkan oleh majelis hakim nanti
Berdasarkan sama dengan apa yang kemudian dikemukakan oleh jaksa penuntut KPK atau bahkan lebih ringan.
Kita akan tunggu bersama, Putri.
Terima kasih, Miladia Rahma.